Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Indonesia mengecam keras pengakuan sepihak Amerika Serikat terhadap Jerusalem.
Sebagai ibu kota Israel dan meminta Amerika Serikat mempertimbangkan kembali keputusan tersebut.
Pengakuan sepihak tersebut telah melanggar berbagai resolusi Dewan Keamanan dan Majelis Umum PBB.
Yang Amerika Serikat menjadi anggota tetapnya.
Ini bisa mengguncang stabilitas keamanan dunia.
Saya dan rakyat Indonesia, kita semuanya tetap konsisten untuk terus bersama dengan rakyat Palestina.
Dalam memperjuangkan kemerdekaan dan hak-haknya sesuai dengan amanah pembukaan Undang-Undang Dasar.
Dalam beberapa hari ini, pemerintah Indonesia telah berkomunikasi dengan negara.
Negara OKI.
Agar OKI segera mengadakan sidang khusus tentang masalah pengakuan sepihak ini pada kesempatan pertama.
Dan meminta PBB untuk segera bersidang serta menyikapi pengakuan sepihak Amerika Serikat.
Saya juga telah memerintahkan Menteri Luar Negeri untuk memanggil.
Duta Besar Amerika Serikat untuk langsung menyampaikan sikap pemerintah Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tapi yang jelas nanti kalau sudah oki memutuskan untuk segera bersidang.
Saya akan datang langsung di sidang OKI tersebut.
Nanti akan ditindaklanjuti oleh Kementerian Luar Negeri.
Nanti setelah sidang oki.
Kita yang paling penting sidang OKI dulu.
Sudah ada tanggalnya kapan Pak diselenggarakan sidang?
Kurang lebih nanti tanggal 13 Desember ini, karena kita sudah menghubungi hampir semua negara di Turki, di Istanbul.
Sejauh ini komunikasi dengan negara-negara OKI seperti apa? Hmm? Sejauh ini komunikasi dengan Ya.
Komunikasi terus sehingga muncul tanggal 13 di Istanbul, Turki.
pak adi kapanjilan
Ya.
Kita menunggu selesai proses semuanya di DPR.
Ya ditanyakan aja ke sana.
Belum tahu, karena kita menunggu selesainya proses yang ada di DPR.
Selesai di sana pun kan harus ada surat resminya yang kita terima.
Makasih, Pak.
sudah cukup ya